Kasus kematian Aipda I Wayan Sudarsa mulai menemui titik terang.
Sedikit demi sedikit pengakuan tersangka mulai terkuak.
Ya, motif pembunuhan ini disebut lantaran tersangka.
Menuduh korban sebagai polisi gadungan dan menyembunyikan tas tersangka.
Sehingga berujung dengan perkelahian.
Kepolisian Denpasar, Bali menyatakan pembunuhan Aibda Wayan Sudarsa.
Pada 17 Agustus lalu bermula dari masalah ketersinggungan.
Antara korban dengan tersangka.
Kapolresta Denpasar Kombes Pol Hadi Purnomo mengatakan
Perkelahian bermula saat kedua tersangka tengah berduaan di pantai dan tas milik Sarkaner hilang. Secara melaporkan kepada bapak itu, kebetulan dia melihat.
Lihat Bapak itu pakai rompi, pakai uniform, ya, dikira Bapak polisi, ya saya polisi kan gitu kan, menyampaikan.
Bapak tahu tas saya? Saya tidak tahu.
Tapi Sarah tetap ngoyel ya bahwa Bapak harus tahu. Nah, kemudian David datang ke situ juga.
Nah, David menggeledah.
Justru David menyampaikan bahwa polisi itu adalah polisi gadungan.
Digeledah ya tersinggung dia.
Ya, sudah jatuh, David nggak terima.
Sementara itu polisi akhirnya menemukan kartu identitas milik Aipda I Wayan Sudarsa.
Di antaranya SIM A dan SIM C, KTP, Kartu Anggota Kepolisian Republik Indonesia,
Kendaraan serta casing telepon seluler.
Sedangkan telepon genggam Sudarsa hilang hingga Rabu siang belum ditemukan.
Sarah Connor mengaku membuang telepon seluler Sudarsa dan memotong-motong SIM card milik korban.
Selama 6 bulan terakhir, ada belasan kasus kriminal yang melibatkan warga negara asing di kota Denpasar, Bali.
Dan banyaknya kasus ini selain karena jumlah kunjungan yang meningkat,
Juga karena sebagian wisatawan asing tidak membawa cukup uang.
Saat berlibur ke Bali.
Inilah rumah di Puriwahana, Kerobokan, Kuta, Bali yang dijadikan tempat pembuatan sabu-sabu.
Rumah yang dikontrak Benjamin Beller, warga negara Jerman ini.
Digerebek petugas dari Badan Narkotika Nasional Provinsi Bali, Senin.
Selain menangkap orang Jerman itu, polisi juga menggelandang empat warga Indonesia yang diduga ikut membantunya.
Warga Jerman yang sudah satu bulan mencoba membuat sabu-sabu meniru cara di internet.
tapi mereka tidak menangkap orang jerman
Tapi baru di usaha yang keempat atau yang terakhir, ia berhasil membuat 2 gram sabu-sabu.
Dia memproduksi itu, yang pertama memang dia butuh.
Dia butuh karena dia kecanduan, ya, sehingga dia harus mendapatkan barang itu.
Di tempat pembelian yang biasanya, yaitu di Cafe Nonim, sekarang sudah tutup.
Karena ada penggerbekan beberapa bulan yang lalu.
Sehingga dia tidak ada tempatnya di sana, dia sudah tidak bisa beli.
Yang kedua, ya, dia karena ya, keuangannya ya, sudah sedikit dan sudah menipis, sehingga dia mencari solusi.
Bailer ini salah satu orang asing yang terlibat kriminalitas di Bali.
Dalam 6 bulan terakhir, ada 12 kasus dengan 13 tersangka disidik di Mapolresta Denpasar.
Selain dari Jerman, Australia, atau Inggris, ada juga warga negara Perancis, Bulgaria, Amerika Serikat, sampai Thailand.
Kasusnya pun berbagai macam.
Tak hanya narkotika atau pembunuhan, tapi juga penganiayaan hingga kekerasan seksual terhadap anak-anak.
Sebelumnya seorang warga Inggris dan Australia menganiaya polisi lalu lintas hingga tewas di Pantai Kuta.
Dalam kasus yang sedang mencuat ini, kedua wisatawan mabuk itu menuduh Aipda I Wayan Sudarsa mencuri tas dan polisi gadungan.
Sedang Robert Andrew Fides Ellis, warga negara Australia, kini tengah diadili di Pengadilan Negeri.
sedang robert andrew fidesz elaiz warga negara australia kini tengah diadili di pengadilan negeri ini
sedang robert andrew fidesz elaiz warga negara australia kini tengah diadili di pengadilan negeri ini
Banyaknya kasus kriminal orang asing akibat jumlah kunjungan meningkat akibat pemberlakuan bebas visa.
Selain itu, diduga sebagian wisatawan tidak membawa cukup uang saat berlibur ke Bali.
Laporan memang ada peningkatan berkaitan dengan bebas visa ini kan.
Memang banyak istilahnya pariwisata pariwisata ini yang mungkin.

Dia cukup membawa dana menuju ke Bali ini.
Sebenarnya pariwisata ini kan harus banyak membawa uang sebenarnya.
Tetapi hanya dengan bekal sedikit, ya, tetapi dia berani datang ke Bali.
Kan gitu. Kemudian untuk antisipasinya apa, Pak?
Untuk antisipasi ya kita tetap koordinasi dengan baik itu dari pihak money changer.
Baik pihak pariwisata kan gitu. Apabila menemukan sedikit kejanggalan ya segera diinformasikan kepada kami.
Sebaliknya, selain menjadi pelaku, 54 wisatawan asing menjadi korban kejahatan pada periode Januari hingga Juli 2000.
Pengembangan pariwisata Bali ke depan sebaiknya berlandaskan kepada adat dan budaya Bali.
Jangan sampai pengembangan pariwisata Bali justru hanya memanjakan dan menuruti apa yang diinginkan para wisatawan.
Sehingga tindak kriminalitas yang dilakukan oleh warga negara asing juga dapat ditekan.